Pertama, saya akan mengajak Anda untuk mencicipi nasi jamblang khas Cirebon, Jawa Barat. Nasi yang
Dibungkus daun jati ini biasanya disajikan dengan beragam lauk seperti aneka sate, pepes,
Hingga masakan khas Cirebon yaitu cumi hitam atau yang dikenal oleh masyarakat Cirebon dengan.
Nama Bakutak. Pada masa kolonial Belanda, nasi jamblang atau sego jamblang ini hanya
Diperuntukkan bagi para pekerja paksa proyek pembangunan jalan dari Anyer ke Panarukan yang
Melintasi Kabupaten Cirebon. Namun kini, nasi jamblang bisa disantap oleh semua orang, tentu.
Dengan beberapa perubahan seperti porsi nasi dan lauk yang lebih banyak. Saya di sini udah 3 kali ya.
Tiga kali ini saya memang suka makanan-makanan tradisional, terutama jamblang ya. Nah, kalau di
Bali ada nasi jinggo. Menurut masyarakat sekitar, ada beberapa versi terkait asal-usul nasi jinggo.
Nama Jinggo ternyata berasal dari bahasa Tiongkok yang artinya 1000.

kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian

Nasi putih sekepalan tangan, mie goreng, orek tempe, ayam suwir khas Bali, hingga sambal jinggo yang sangat.
Pedas. Namun saat ini nasi jinggo pun mulai dikreasikan, seperti porsi nasi yang lebih.
Banyak hingga modifikasi lauk pauk. Ada, biasanya mereka minta pakai sayur, tumisan. Kalau enggak,
Mungkin itunya ditambah telur, ya kan? Ditambah telur, kalau enggak juga sayuran, telur, itu aja sate paling.
Terakhir, kita beralih ke nasi kucing khas Yogyakarta yang sudah populer di kalangan masyarakat.
Menu yang selalu ada di angkringan ini, porsi nasinya terbilang mini, tidak lebih dari 3 suapan saja.
Nah, lauknya berbeda di setiap bungkusnya.
Ada yang berisi irisan telur dadar, orek tempe, atau oseng teri. Dan tentunya tak ketinggalan adalah sejumput sambal.
Menu ini disebut nasi kucing karena porsinya yang kecil.
Konon nasi kucing ini identik dengan makanan orang miskin. Namun sekarang setiap kalangan masyarakat pun dapat menyantap kelezatan nasi kucing ini.
Menurut pakar kuliner William Wongso, sejatinya tidak ada asal-usul khusus terkait dengan beragam jenis nasi bungkus porsi mini yang ada di berbagai wilayah Indonesia.
Keberadaan nasi bungkus porsi mini ini lebih dipengaruhi oleh tradisi masyarakat Indonesia yang suka membungkus makanan.
Nasi-nasi itu juga karena pola nasi bungkus ya.
Dulu orang suka beli nasi bawa pulang, jadi lauknya sudah dijadi satu.
Bisa dari versi murah, nasi dari setiap daerah itu.
Selalu selalu ada seperti nasi jamblang. Saya rasa ngebung.
Saya rasa itu makanan-makanan yang dibungkus hanya memang hanya tiap daerah itu beda-beda.
Ada yang pakai daun pisang, ada yang pakai daun jati.
Jadi, nasi porsi mini mana yang jadi favorit Anda?
Adi Dwinanda, Nugra Endrianto, Jakarta.